Selamat malam untuk Anda yang baru bergabung bersama kami.
Inilah debat pertama Capres dan Cawapres Pemilu 2024.
Dalam dua segmen berikutnya, setiap paslon akan memberikan satu pertanyaan kepada paslon lainnya.
Jika pada segmen-segmen sebelumnya pertanyaan disusun oleh para panelis,
Kali ini gagasan murni berasal dari para paslon.
Jadi mestinya tidak ada kisi-kisi, tidak ada pertanyaan terbuka.
Dan jawaban pertanyaan akan ditanggapi oleh paslon penanya untuk kemudian direspon kembali oleh paslon lainnya.
Kami ingatkan kepada para paslon, yang direspon adalah apa yang disampaikan oleh paslon lainnya.
Mari kita berharap diskusi malam hari ini akan bernas, akan kuat dan sangat fundamental untuk publik kita.
Dan untuk segmen ini akan dimulai dari tema hukum dan hak asasi manusia atau HAM.
Sesuai dengan hasil pengundian yang telah dilakukan sebelumnya.
Kesempatan pertama akan diberikan kepada paslon 01 untuk bertanya.
Kemudian kami segera persilahkan Anda untuk segera bertanya kepada paslon 02.
Waktunya 2 menit dimulai, mohon maaf kami ulangi, waktunya adalah 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Dalam visi misi, Bapak menyebutkan bahwa setiap kebijakan akan berperspektif gender dan pemberdayaan perempuan.
Akan memprioritaskan pemberdayaan perempuan.
Tapi saya melihat dalam struktur pengurusan partai yang Bapak pimpin.
Jabatan-jabatan strategis seperti ketua umum, ketua dewan pembina, ketua dewan penasehat.
Ketua Dewan Pakar, Ketua Harian, Wakil Ketua Harian, Sekjen, Bendahara, semuanya laki-laki.
Bagaimana Bapak menjawab inkonsistensi ini?
Waktu bertanya masih ada. Paslon.
Bila cukup, saya akan segera.
Paslon 02 menjawab pertanyaan dari paslon 01.
Dan waktu menjawabnya 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Saya ingin jelaskan partai kami adalah partai muda, partai baru.
Kami baru berdiri kurang lebih 10 tahun.
Dan pada saat penyusunan tentunya kita memilih dan menunjuk.
Siapa yang paling
Pertama dan paling mau untuk muncul.
Tetapi benar yang Bapak sebut.
Tapi yang di eselon-eselon seperti sebagai contoh wakil ketua umum.
Saya kira cukup.
Kita punya Wakil Ketua Umum Ibu Rahmawati Soekarno Putri.
Beliau bertanggung jawab untuk ideologi.
Kita juga punya beberapa wakil ketua umum lainnya.
Kemudian kita punya sayap partai yang namanya Perempuan Indonesia Raya.
Dan kita punya susunan caleg, saya kira mungkin terbanyak dari seluruh partai, Pak.
Dan itu tekad kami.
Jadi kita memang mengakui ini adalah suatu perjuangan.
Kita belum puas.
Tapi kami membuka peluang.
dan kita memiliki peluang
Sebesar-besarnya untuk emak-emak perempuan untuk bergerak.
Dan sekarang pendukung kita yang paling keras adalah emak-emak di seluruh Indonesia.
Saya kira demikian.
Waktunya masih tersedia.
Saya bukan Gerindra lagi, Pak.
Nggak bisa jawab, Pak.
Kecuali Bapak angkat lagi, Pak.
Selanjutnya, saya akan persilahkan paslon 01.
Untuk menanggapi jawaban dari paslon 02.
Waktunya 1 menit.
Ya, sebetulnya saya tidak harus menjawab lagi karena Pak Prabowo sudah mengakui.
Tetapi bahwa apa yang sudah diakui tadi.
Kalau saya boleh membandingkan, mohon maaf.
Misalnya di kabinet saya, saat saya membentuk kabinet,
Ada 9 menteri perempuan yang menempati tempat-tempat strategis.
Misalnya Menlu itu adalah menteri luar negeri pertama.
Kemudian Menteri BUMN.
Kemudian Menteri LHK.
Kemudian menteri yang berani dan nekat.
Menteri Kelautan dan Perikanan.
Dan saya juga pernah membentuk yang namanya Pansel KPK.
Terdiri dari 9 orang yang semuanya perempuan.
Dan mereka bisa memilih. Waktunya habis. Komisi.
Selanjutnya paslon 02.
Kami persilahkan menanggapi tanggapan dari paslon 01.
Waktunya 1 menit.
Baik, saya kira itu sah.
Tapi juga sekarang masyarakat juga menilai beberapa yang Bapak tadi banggakan justru.
Yang menunjukkan suatu kerugian-kerugian besar bagi kepentingan bangsa dan rakyat.
Jadi menurut saya kita jangan permasalahkan orang demi orang.
Ya, kita masalahkan adalah kebijakan-kebijakan yang dia hasilkan, yang dia produkkan.
Jadi kalau dibilang masalah gender, oke kita cari.
Kita bisa hitung jumlah, tapi kalau kita bilang output.
Kita bisa berdebat lagi.
Kita bisa berdebat lebih lama lagi.
Jangan hanya perempuan diangkat dan kita bangga.
Harus perempuan tapi juga cakap dan pro rakyat.
Dan tidak perempuan mengambil kebijakan-kebijakan yang merugikan rakyat.
Jadi saya tidak akan membanggakan hanya karena dia perempuan.
Kalau dia berpuan tapi dia tidak membela rakyatnya sendiri.
Ya, saya kira tidak perlu dibanggakan.
Baik, kita langsung saja masuk.
Para paslon, kita masuki bagian kedua.
Masih pertanyaan dengan tema hukum dan hak asasi manusia atau HAM.
Dan kali ini kesempatan kami berikan kepada paslon nomor 02 untuk bertanya.
Dan waktunya adalah 1 menit.
Dimulai pada saat Anda mulai bicara. Silakan.
Ya, seperti kita ketahui banyak hukum yang masih tumpang tindih.
Dan salah satu dari pertanyaan yang sering ditanyakan kepada saya di masyarakat.
Bahwa bagaimana, apalagi Bapak sudah 4 tahun bekerja.
Untuk meyakinkan masyarakat bahwa tumpang tindih hukum.
Dan lahirnya benturan-benturan kepentingan baru.
Seperti penunjukan-penunjukan aparat hukum yang berafiliasi terhadap partai politik.
Itu ditanyakan oleh masyarakat.
Bagaimana investasi bisa meningkat kalau ada kepastian hukum yang terus dipertanyakan?
UKM sulit untuk berkembang.
Banyak sekali UKM yang menanyakan kepastian hukum.
Nah, kami ingin menanyakan kepada Bapak.
Bagaimana untuk memastikan ini terjadi di
Seandainya Bapak mendapatkan amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk 5 tahun ke depan.
Sementara Bapak sudah 4 tahun menunjukkan ketidakberhasilan.
Untuk kepastian hukum dan benturan kepentingan hadir di mana-mana.
Oke, cukup. Langsung saja dijawab oleh paslon 01, waktunya 1 menit.
Waktunya koreksi 2 menit.
Saya akan lakukan revisi-revisi undang-undang yang menghambat berkembangnya UKM-UKM kita.
Kita akan revisi banyak sekali undang-undang.
Yang tidak pro kepada investasi.
Kita juga akan perbaiki aparat-aparat yang tidak memberikan pengayuman.
Tidak memberikan perlindungan terhadap rakyat kita.
Karena menurut saya, hukum adalah bagaimana negara ini bisa.
Hukum harus bisa memberikan kepastian kepada investasi dan dunia usaha.
Dan hukum juga tidak tebang pilih.
Dan hukum betul-betul bisa memberikan rasa tentram.
Rasa nyaman kepada seluruh rakyat Indonesia.
Pak Kiai, saya persilakan untuk menambahkan.
Program kami ke depan adalah.
Melanjutkan reformasi di bidang hukum secara total.
Salah satunya adalah penataan regulasi.
Penataan regulasi itu menghilangkan yang tumpang tindih.
Dan membuat regulasi peraturan yang berkualitas.
Yang menguntungkan rakyat, memudahkan rakyat.
Dan akan memberikan peluang terhadap investasi dan pengembangan UKM.
Saya kira itu.
Cukup, waktunya masih ada?
Langsung saja paslon 02 memberikan tanggapan.
Kita tahan untuk pendukung 01 memberikan tanggapan.
Atas apa yang disampaikan oleh 02.
Waktunya adalah 1 menit.
Jadi yang kita permasalahkan adalah.
Bagaimana yang Bapak sebut tadi.
Presiden Jokowi tadi sebut.
Aparat-aparat yang tidak mengayomi dan sebagainya.
Sekarang masalah yang kita ingin tanya itu bagaimana?
Karena Bapak sudah memimpin selama 4 tahun.
Apa yang kita tunggu adalah sebetulnya apa yang bisa dilakukan segera.
Sehingga tidak terjadi yang seperti yang kita khawatirkan semua itu.
Sehingga terjadilah sekarang.
Kesan bahwa penegakan hukum.
Keadilan itu hanya untuk orang kuat, orang kaya.
Orang yang punya koneksi.
Dan tadi ditanya oleh wakil presiden saya.
Jadi ditanya adalah.
Kalau jabatan-jabatan penting itu diserahkan kepada.
Kader yang aktif dari partai-partai politik.
Dan bukan seorang yang benar-benar.
saya ingin menjawab
Pak Prabowo langsung disambut.
Diberi tanggapan oleh paslon 01.
Waktunya 1 menit dari kata pertama.
Saya kira kita tidak boleh mendiskriminasi.
Bahwa sebuah jabatan itu harus diberikan kepada
Tidak kepada orang partai atau tidak harus kepada seorang profesional.
Menurut saya jabatan itu yang paling penting.
Seperti tadi sudah saya sampaikan.
Ada sebuah merit system.
Ada sebuah proses rekrutmen yang betul.
Proses rekrutmen yang transparan.
Proses rekrutmen yang mengacu pada kompetensi.
Banyak kok aparat hukum.
Yang berasal dari partai.
Yang dalam memimpin juga sangat baik dan legendaris.
Misalnya Pak Baharudin Lopa.
Itu dari P3, nyatanya memimpin kejaksaan juga bisa sangat baik.
Kenapa harus dibedakan ini yang partai, ini yang non partai?
Saya kira sama saja buat saya.
Yang paling penting proses rekrutmennya benar.
Waktunya habis, Pak Jokowi.
Kita tepuk tangan untuk segmen ini.
Silakan pendukung
0201 dan tema hukum dan HAM sudah selesai dibahas di segmen ini.
Ya, penonton, pendengar, dan juga warganet.
Usai jeda pariwara kami akan segera kembali.
Dan masuki sesi debat pasangan kandidat.
Untuk tema korupsi dan terorisme.
Dan tetaplah bersama kami di debat pertama.